Biar gimana lu kagak bakalan gue terima jadi mantu. Mendingan lu sekarang berantem sama gue.
Tenang dong, sob. Gue kan pengen ngomong, kagak mau berantem. Gue kagak mau ngomong sama lo. Gue pengennya berantem.
Emangnya Bang Ojo mau ngomong apaan sih kalau ayah boleh tahu?
Itu saya teh mau ngasih tahu soal.
Haji Muhyiddin teh ngegedein warung, katanya mau bikin minimarket gitu.
Gue kagak percaya.
Waktu aja kalau dia tuh mau bikin minimarket.
Paling juga dia cuma ngasih tahu kalau dia tuh punya duit.
Bukannya Sulam mau ngajarin.
Kayaknya kita nggak boleh begitu tuh, Mak.
Kalau tetangga sukses, ya seharusnya kita.
Alhamdulillah aja, Mak.
Mudah mudahan kan kalau begitu.
Haji Muhyiddin udah gak jahil lagi sama keluarga kita.
Ya Allah, astagfirullahaladzim.
Lo mau pergi?
Emangnya Cing mau ke mana?
Lagi PDKT sama calon tante lu.
Gimana encing lo? Udah keren belum?
Biasa sih, Cing.
Ya biasa, udah habis-habisan gini.
Jadi bener ya, si Mahmud itu warga sini.
Kagak nyangka ye, haji 7 turunan ternyata bisa punya keturunan preman juga.
Saudaranya Pak Haji itu kagak jauh beda sama si Badar.
Saudaranya si Anen.
Wah, kayaknya lagi ada obrolan serius ini mukanya Pak De.
Denger-denger nih adeknya katanya mau ngikutin jejaknya si Badar ya?
Iya, mau jadi preman yang jualan buburnya Haji Sulam.
Eh, lu ngomong jangan asal jeplak ya. Keluarga gua tuh haram hukumnya kalau berhubungan dengan Haji Sulam.
Dan jangan sampai jadi preman kayak si Badar.
Wah, berarti gosip yang sekampung itu kagak bener dong, Pak Haji.
Orang-orang udah pada ngegosipin tuh.
Udah pada tahu semua.
Ya kagak bener dong. Itu namanya gosip.
Lagian si Sulam sama adik gua si Mahmud itu seperti anjing sama kucing.
Kagak bakalan akur.
Tapi ternyata si Rumana tuh udah deket sama ncingnya.
Jangan sampai ketularan deh.
Lo jangan ngajar.
Ngajarin si Rumana yang enggak-enggak ya.
Apaan sih? Salah aja urusannya.
Umi, kenapa ngomongnya harus kayak gitu sih?
Bu Haji, bagaimana kalau Rumana pergi ke mana-mana, kita berdua yang awal.
Iya, Bu Haji, kita kawal. Sekalian kita berdua nih siap jadi bodyguard.
Lo mau jadi bodyguard? Emang lo berdua bisa jadi gituan?
Kita berdua sih siap aja Bu Haji. Yang penting bayarannya benar.
Daripada lu jadi bodyguard, mending lu bantuin nyusun tuh tabung-tabung gas tuh. Bisa nggak?
Aja sendiri. Kan urusan gotong-gotong kan orang Priuk. Ogah, lu aja sendiri ah. Ogah, ogah. J, Tarmiji. Ogah. Hei, woi, bantuin.
Aduh.
Aduh, Bu Haji. Aduh, kaki saya ketiban gas ini, Bu Haji.
Katanya bodyguard. Baru nyusun tabung aja kaki udah ketiban.
Gila, ini kopi pahit banget kayak ngasih buat setan.
Ngomong nih, sob. Masalah Atika. Setelah gue tahu Atika anak lo, jadi gue pengen
Dekat lagi. Berhenti, berhenti, berhenti, berhenti lo ngomong. Eh, lu jangan kebanyakan cincong ya. Biar gimana lu kagak.
Bakalan gue terima jadi mantu. Mendingan lu sekarang berantem sama gue. Tenang dong, sob. Gue kan pengen ngomong.
Kagak mau berantem. Gue kagak mau ngomong sama lo. Gue pengennya berantem sama lo.
Mahmud, lu ngapain masih ngejedok di sini aja? Lu mau nyari mati? Hehehe, Bari, Bari. Mati bukan.
Urusan lo, urusan Allah. Eh, yang namanya urusan mati, gue bisa panggil malaikat Israel nyabut.
Lu jangan sekali-sekali lagi deketin anak gue. Wah, nggak pernah ngaji nih orang. Bunuh.
Satu orang tuh sama aja bunuh seluruh umat manusia, tau gak lo?
Berani lu sama gue. Eh, gua belum siap. Tar dulu, tar dulu, tar dulu, tar dulu. Tar dulu, lu, gua belum siap, tau nggak? Gua belum siap. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Berani lu sama gue. Oh my God. Ih, lagian.
Ngapain sih pakai ketemu Abang Mahmud?
Kayak gini, gue mesti ngadu sama Om Haji Sulam. Biar Om Haji Sulam tahu kalau gue ini direbutin sama Bang Mahmud sampai berantem segala.
No, no, no, no, lihat.
Mas.
Ngapain? Udah biarin aja.
Gimana sih? Orang lagi berantem.
Mau dipisahin kagak boleh. Nanti kalau terjadi apa-apa gimana?
Udah, Mak, biarin aja.
Bakalan kenapa-napa. Aduh, Lam, gue tuh kadang-kadang gak ngerti bagaimana sih jalan pikiran lu nih.
Terus, terus. Mari. Makan.
sudah biarkan saja
Terus, ya, ajar. Ajar.
Bar.
bagaimana jalan tersebut
Bau kan.
Tap, tap.
ya tegas eh
Iya, Ji. Gua nih.
Kok lu nanya?
Gue seharusnya yang tanya sama lu.
Makanya jadi orang tuh tahu diri.
Emosian, hobi berantem, malu-maluin aja. Aduh.
Mak, pelan-pelan dong, Mak. Nih sakit nih, Mak. Ah, gimana sih, ah? Emang enak ya berantem banyak begini. Tuh, kamu sudah begitu ya.
Dengerin tuh sama gue. Kalau udah begini, siapa yang rugi? Lu berdua kan? Untung cuma bonyok lu. Coba.
Sampai almarhum gimana? Ngapain sih Ji kalau sampai almarhum segala? Lu sih lagi ngapain sih pakai nyamperin gue? Iya, kan gue niatnya.
Lebih deket lagi sama Atika. Lu main hantem gua aja. Lagian lu deket-deketin anak.
Gue. Siapa tahu lu bisa jadi mertua gue. Paling lumpuk. Udah. Lu berdua kagak.
Gak beres, emosian aja lo. Mut, ini lu pulang dah, daripada nggak habisin masalah. Nah, lu ngapain di sini?
Ngapain nemenin orang masih emosi.